Idul Fitri biasanya dirayakan dengan berkumpul bersama keluarga.
Namun tidak demikian halnya dengan warga lanjut usia di Panti Jompo.
Inilah Panti Jompo Waluya yang berlokasi di Senen, Jakarta Pusat.
Penghuni panti ini dulunya merupakan tahanan politik masa Orde Baru.
Yang sempat diasingkan di Pulau Buru.
Panti Jompo Waluya dapat menampung hingga 30 orang.
Namun kini hanya 5 lansia yang tinggal di panti.
Kelimanya sudah tidak memiliki keluarga.
Oh, sebenarnya banyak, 30-an yang terdaftar.
Cuman belakangan ini kan udah semakin sepuh, mereka di atas 80 tahun.
Bahkan ada yang 90 tahun.
Jadi kita di sini tidak punya dana untuk merawat mereka.
Misalnya kayak ini yang tunggu itu harus satu orang satu.
Kakek Rusdianto merupakan satu-satunya penghuni panti yang merayakan Idul Fitri.
Ia sudah menghuni panti selama 2 tahun.
Dan selama itu pula Lebaran ia rayakan tanpa keluarga.
Meski demikian, beberapa donatur menyumbangkan kebutuhan berbuka puasa dan Idul Fitri untuknya.
Ya otomatis rame di sini.
Terutama dari golongan yang agak terlibat G30S.
Dianggap terlibat gitu.
Tionghoa itu yang paling getol.

Dan banyak sumbangan-sumbangan yang mengalir ke sini.
Kakek Rusdianto sudah tidak mampu mengikuti sholat Id.
Bahkan untuk mandi saja ia harus dibantu.
Ia beruntung ada relawan sesama mantan tahanan politik yang mau membantu dan menemani selama libur Idul Fitri.
Hingga kini pihak panti masih mengusahakan bantuan dari dinas sosial dan membenahi manajemen. Aktivitas aja.
Agar dapat menampung lebih banyak lansia.
Mantan tahanan politik.
Nadia Laras, Jakarta.